Lu gimana sih Mali nggak ngasih tahu kalau ada Pak Haji?
Kepala gue.
Yang sabar ya.
Lagi santai nih, berarti ada waktu lowong dong buat gue.
Udah ikut aja ya.
Eh, ini ada masalahnya urusannya sama lu yang mesti kita beresin cepet-cepet.
Udah ikut aja yuk.
Lu jangan geret gua aja dong.
Ayo.
Ada masalah apa lagi sih?
Abang mau ke mana sih?
Sama Pok Rodiah tenang aja.
Haji Sulam gak bakalan apa-apa.
Jangan khawatir, ini soal urusan laki-laki ya.
Eh.
Iya, lu jangan main geret gua aja.
udah apa ya
Segala. Ayo.
Lu ikut gua, ayo sekarang.
lu ikut gue sekarang
Ayo jalan.
Saipul mau dibawa ke mana tuh?
Kenapa aja dibawa kemari sih, Bang?
Lu sengaja dibawa ke sini.
Biar lo ngaku.
Kalau lo itu dibujuk sama si Muhyiddin.
Tapi lepasin dulu, Bang.
Dihasut-hasut sama Haji Muhyiddin.
Suruh meres Pak Haji Sulam, Bang.
Emang kudu dibeset kayaknya lidahnya si Muhyiddin kayaknya, Bari.
Kalau buat nyeset lidahnya Haji Muhyiddin yang suka ngasut gitu.
Jangan lari lu.
udah gak usah lo
Udah biarin aja.
Gak usah diubar.
Pak Haji, ampun Pak Haji.
Kagak ada ampun buat orang nggak tahu diri kayak lo.
Ji, orang macam dia nih, Ji.
Mesti dikasih pelajaran.
Pak Haji, ampuni saya, Pak Haji.
Hilaf, Pak Haji.
Ini masalah intern gue sama Saipul.
Lu berdua gak usah ikut campur deh.
Masalah si Joni.
Gak perlu nih ngelibatin orang berdua nih.
Kenapa sih?
Mungkin dia ngambek sama kamu, Rob.
Udah, kamu coba telepon dia lagi.
Jangan putus asa kayak gitu.
Kok nggak diangkat, Rum?
Penting, jadi nggak usah diangkat.
Kamu lagi ngambek ya sama Robi?
Kamu lagi ada masalah sama dia.
Gak usah sok tau deh, Bang.
Hubungan kami baik-baik aja kok.
Kamu cemburu kan sama Rere?
Kalau hubungan kamu lagi renggang sama Robi.
Jadi abang makin punya kesempatan.
Partner kerja.
Orangnya cantik ya, Rum.
Tapi kalau abang lihat Rere.
Aduh, udah deh, Bang.
Gak usah ngomongin Rere di sini.
Lagian Rum juga gak begitu deket sama Rere.
Rum juga gak tahu banyak soal Rere.
Kamu sendiri yang mau cerita soal Rere ke abang.
Pasti abang dengerin deh.
Gue gak mau pusing, lu mau kawin sama siapa kek.
Ye, kudu mikirin dong, Po.
Gini-gini kan adik ipar mpok juga.
Yah, cuman adek ipar.
Begitu jadi orang.
Mi, tutup pintu pagarnya, Mi.
Selain gembok, takut mereka kemari Mi.
Bang, kalau ada urusan sama mereka, biar ayo yang beresin.
Nggak tahu, Mut.
Katanya mereka mau bunuh abang.
Apalagi Sobari, calon mertua.
Udah deh, jangan banyak cincong deh.
Abah sama Umi ngeliat kita kenapa langsung masuk ya?
Rum juga gak tahu, Bang.
ya udah deh
Kenapa sih lu sampai ketakutan begitu?
Buka, Pok, buka.
Orang yang takut dikejar-kejar sama dosanya sendiri.
Nih abah lu ketakutan habis ngeliat setan kali.
Ya Allah, Bah.
Abang udah lama berteman sama setan, masih takut aja sama setan.
Udah tahu abang lu lagi susah.
Bukannya prihatin malah lo.
Kan tahu preman kayak begitu.
Lihat kebon apa?
Kagak, dia cuma mau check up aja kesehatannya.
Kesuburan Bu Haja baik-baik aja.
Mungkin ini masalah waktu.
Atau barangkali Bu Haja bawa suaminya ikut tes juga.
Maksud dokter ngajak suami saya ke sini?
Kemungkinan yang kurang subur adalah pihak laki-lakinya, bukan pihak perempuannya.
Jadi sebenarnya yang mandul itu suami saya, bukan saya.
Saya belum bisa memastikan sebelum melakukan pemeriksaan medis terhadap suami Bu Hajah.
Kalau kata dokter, kesehatan ayah baik-baik aja.